Selanjutnya kita lihat di layar kaca Anda ada 3 orang tersangka. Berikutnya adalah tetap ada.
Kuat Ma'ruf, Bripka Riki, dan Bharada Richard Eliezer, serta ada juga korban.
Ya, kita masih melihat.
Sepertinya adegan saat itu mungkin sedang tidur.
Ya, di sini ada Kuat Ma'ruf bersama dengan Ricky.
Dan Joshua tidur bersama.
Bharada Richard Eliezer.